Lo udah baikan sama laki lo?
Mas Al masih marah sama gue.
Sebenarnya ada apaan sih?
Kok bisa sampai berantem gitu?
Udah dulu ya.
Gue mau nyiapin bajunya Mas Al.
Laki lo kagak dimari.
Ya, bisa jadi kan?
Gak usah kita tarik kesimpulan macam macam dulu aja.
Kita berpikiran positif aja dulu.
Papa mau siap siap.
Semuanya udah beres.
Jadi kita bisa pulang sekarang.
Sampai berantem gitu.
Akhirnya sampai juga di rumah.
Kita kayaknya nggak bisa lama karena aku harus kantor.
Makasih ya Nino, Elsa udah anterin papa ke sini.
Pokoknya untuk sekarang ini papa harus benar-benar istirahat ya.
Iya, Papa juga akan istirahat dulu kok di rumah.
Karena restoran untuk sementara waktu Andin yang urus, ya kan, Pak?
Untuk sementara waktu.
Oh, jadi sekarang Andin yang urus restoran papa.
Yaudah kalau gitu kita pamit ya, Pak.
Makasih banyak, Nino.
Sama.
Sayang, Elsa. Yuk, hati di jalan ya.
Aku sama sekali masih nggak ngerti kenapa Andin malah pakai binti namaku buat Nindi.
Kan itu anaknya Roy. Harusnya Nindi binti Roy.
Sayang, kok kamu diem aja sih?
Ini lagi fokus nyetir.
Selama ini Andin selalu aja bilang dia nggak pernah selingkuh.
Gimana kalau ternyata benar Andin tidak pernah selingkuh?

Panti asuhan yang kamu serahkan anaknya Andin waktu itu.
Ya pengen tahu aja.
Aku lupa sayang, kan udah lama banget.
Iya, ya bisa jadi kan.
Dia ngajak ngomong kamu terus.
Kamu dicuci otaknya lagi dan bilang kalau anak itu anak kamu.
Padahal kan itu bukan.
Yaudah, yaudah, gak usah dibahas, gak penting.
Aduh, kenapa tiba-tiba Nino tanya soal panti ya?
Bisa gawat nih kalau dia tahu.
Kalau anak yang gue buang itu sebenarnya anak kandung Nino.
Permisi, Pak. Ini jas Bapak dan beberapa baju Bapak.
Ya, tadi Bu Andin sendiri yang menyiapkan semuanya.
Pak.
Engkau jauh di mata, tapi dekat di doa.
Aku merindukanmu, Mas.
Ada apa, Pak?
Kau bisa keluar.
Baik kalau gitu.
Sa, kamu istirahat ya, aku mau langsung kantor.
Salam buat mama ya.
Kok gue jadi kepikiran panti Mutiara Bunda ya?
Gimana kabar anaknya Mbak Andin di sana ya?
Kalau Nino tahu alamat panti itu gimana?
Kalau dia temuin anaknya, terus tes DNA, gimana?
Panti Asuhan Mutiara Bunda, ada yang bisa saya bantu?
Dengan siapa saya bicara, Bu?
Aku.
panti asuhan mutiara bunda
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.